Masih adanya dualisme kepemimpinan Partai Persatuan Pembangunan berdampak pada perbedaan dukungan dalam pemilihan Gubernur DKI Jakarta.
P3 kubu Jan Faridz memutuskan untuk mendukung kandidat petahana Ahok Jarot.
Keputusan ini berbeda dengan kebijakan pengurus P3 versi Romahurmuziy atau Romi yang bergabung dengan poros Cikeas mendukung Agus Silvi.
Dengan keputusan mengusung Ahok Jarot, kubu Jan Faridz akan bergabung dengan PDI Perjuangan, Hanura, Nasdem, dan Golkar.
Jan Faridz juga akan menyetorkan sejumlah nama untuk masuk tim kampanye Ahok Jarot.
Salah satu alasan dukungan kubu Jan Faridz karena kontrak politik yang diajukan P3 akan diakomodir oleh Ahok Jarot.
Salah satunya adalah peningkatan pembangunan fasilitas Islam di ibu kota.
Kami ini partai Islam, partai yang berazaskan Islam.
Dan kami tentu berkeinginan umat Islam di Jakarta ini menikmati.
APBD dalam arti kata mendapat kesejahteraan program yang pro umat Islam.
Nah, ini yang menjadi dasar daripada keputusan Partai Persatuan Pembangunan mendukung Ahok Djarot.
Sementara Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama sendiri mengaku belum mengetahui rencana Partai Persatuan Pembangunan yang mendukung dirinya dan Djarot Saiful Hidayat dalam pemilihan Gubernur DKI 2017.
Menurutnya hingga Jumat siang,
Belum ada komunikasi antara dirinya dan P3 kubu Jan Faridz.
Meski mengaku tidak tahu rencana deklarasi itu, Basuki tidak menampik dirinya dekat dengan salah satu politisi P3 kubu Jan Faridz, yakni Ahmad Dimyati Natakusuma.
Kedekatan itu berawal ketika keduanya sama-sama di DPR.
Ahok mengklaim sejak dulu dirinya sudah mengantongi dukungan dari Dimyati yang saat ini menjabat sebagai wakil ketua MPR.
Saya nggak tahu, saya nggak tahu.
Tapi saya sering komunikasi sama Pak Dimyati.
Dimyati itu teman baik saya di Baleg.
Dari dulu Dimyati secara pribadi sudah bilang, pokoknya saudara, my brother, pokoknya orang Banten-Banten pasti gue bantu dukung lu deh.
Karena dia memang lama Bupati Pandeglang.
Jadi saya hubungan baik kok.
Si Dimyati kan bupati di Pandeglang 10 tahun.
Terus dia jadi anggota DPR RI, Badan Legislasi bareng saya.
Kita hubungannya baik.
Sama diniati baik.
Makanya Dimyati udah bilang, pokoknya gue pasti dukung lu deh.